Ya, berikutnya pemirsa, Ketua Dewan Kehormatan Partai Amanat Nasional Amien Rais menjadi saksi pada sidang kasus dugaan penyebaran berita bohong di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada Kamis pagi.
Setelah mendengarkan kesaksian Amien Rais, terdakwa Ratna Sarumpaet langsung menghampiri Amien Rais dan menyampaikan permohonan maaf kepada Amien.
Terdakwa kasus penyebaran berita bohong Ratna Sarumpaet sempat menyampaikan harapan agar tidak ada lagi kebohongan dalam persidangan kasus penyebaran berita bohong yang menjeratnya.
Hal ini disampaikan Ratna sebelum menjalani sidang ketujuh atas kasus yang menjeratnya di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Pada sidang ketujuh ini, jaksa penuntut umum menghadirkan 4 orang saksi untuk dimintai keterangan.
Salah satunya adalah Ketua Dewan Kehormatan Partai Amanat Nasional, Amin Rais.
Kepada majelis hakim, Amien Rais mengaku mengetahui informasi adanya penganiayaan Ratna Sarumpaet melalui channel YouTube di laptop miliknya.
Amin yang semula percaya.
Terkejut saat mengetahui jika pengakuan Ratna tersebut adalah bohong.
Setelah mendengarkan kesaksian Amin Rais, Ratna langsung menghampiri Amin Rais dan menyampaikan permohonan maaf.
Ratna Sarumpait sempat mencium tangan mantan ketua MPR itu.
Ratna lantas menyampaikan terima kasih kepada Amien Rais dan menyatakan tidak keberatan soal kesaksian Amien Rais di persidangan.
Usai bersaksi, Amien Rais mengaku telah memberikan keterangan dengan tuntas terkait apa yang dilihat dan dirasakan dirinya terkait kasus yang menjerat Ratna Sarumpaet.
Hoax yang dilakukan Ratna tidak sebanding dengan hoax yang dilakukan oleh petinggi-petinggi negeri ini dan meminta agar tidak menindak kaum tertindas.
Bagi Amin, Ratna juga adalah sosok pejuang hak hak rakyat kecil.
Nah, saya sebagai saksi itu memang harus menyampaikan apa yang saya lihat, yang saya rasakan, yang saya saksikan.
Jadi semua pertanyaan saya jawab dengan tuntas tanpa ada keraguan.
Cuma saya ingin mengingatkan, Ratna Sarumpaet ini sudah sepuh, ya, wanita yang sudah sepuh.
Lihatlah masa lalunya.
Masalahnya itu saya kira penuh dengan perjuangan membela rakyat kecil. Ya.
Setelah Amin Rais, sidang lanjutan kasus dugaan penyebaran berita bohong kembali dilakukan dengan meminta keterangan tiga orang saksi lainnya.
Tim Liputan,
terima kasih ya